Wudhu dulu kita ya.
Mau ke mana Ustadz?
Ustadz, budayakan sebelum sholat kita wudhu dulu, Ustadz.
Takutnya kita ada hadas kecil atau hadas besar, Ustadz.
Kan Ustadz sendiri yang ngajarin.
Masa Ustadz nggak ngerti sih?
Kamu gak perlu ngajarin Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Terus kenapa nggak wudhu?
Apakah Bapak tadi di sini melihat?
Ada tiga orang anak kecil lewat sini.
Atau duduk duduk di sini gitu, Pak.
Iya, Pak. Seumuran saya, Pak.
Tingginya sesaya, Pak.
Dia itu bertiga. Yang satu rambutnya lurus.
Yang satu lagi gondrong.
Ya satu lagi kriwil.
Nah, satu lagi.
Nah, dia pelupa.
Satu lagi Iwau.
Satu lagi alamak.
Barangkali Bapak lihat mereka bertiga ngobrol di sini.
Pakai dialog dialog seperti itu, kata kata seperti itu, Pak.
Saya nggak tahu, Pak.
Terus celana hitam.
Terus peci hitam.
Saya nggak tahu, Pak.
Ya udah deh kalau gitu.
Iya.
Yaudah kalau gitu makasih Pak ya.
Maaf udah ganggu ya.
Eh, sebentar, Kal.
Kayaknya ada yang aneh deh.
Tadi kan kamu gak ngejelasin masalah baju.
Kok bapak itu bisa tahu ya?
Kalau trio bemo pakai baju koko sama celana hitam.
Kan tadi kamu cuma nyebutin peci warna hitam. Lah.
Nyamar jadi bapak-bapak lagi.
Pak, pak, pak.
Tega banget itu dia.
Berani-beraninya si Sobri ngambil uang pesantren.
Mas.
Nggak bisa membantu.
Cuma bisa berduka cita atas.
Kehilangan uangnya positif.
Terus gimana dong Pak De?
Intan bisa nggak makan selama sebulan.
Terus emang Pakde mau?
Uang tabungan Pakde buat gantiin lagi.
Kalau udah ketemu sama Sobri baru.
Positi, tapi uang dari.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar.
Ayo dimakan ya, pelan-pelan makannya, jangan terburu-buru.
Ustazah, kok makanan kita kayak gini sih, Ustazah? Iya, aduh. Itu tuh kadang suka bingung ya. Kok makin ke sini makin
Lama makanan di pesantren Kunanta itu makin gak berkelas. Strawberry, mangga.
Utami nggak baik teriak-teriak di depan makanan. Ya tapi Ustazah, kalau makanan kayak begini terus.
Benar-benar tak mensyukuri makanan. Kayak gini aja kalian tak makan.
Ada makanan? Kering semuanya, cuma ada angin, rumput dan batu. Angin, rumput, batu. Afwan Amalia. Tuh, kalau
Misalkan kamu makannya angin, nanti perut kamu bisa kembung. Iya tuh. Nanti nih ya, isi perut kamu angin semua.
Anak-anak, udah.
Kita duduk lagi.
Siti, ya udah ini kenapa tuh main makanannya kayak gini doang? Saja, maafin saya.
Uang belanja buat pesantren hilang, Ustazah. Uang belanja pesantren hilang. Telat, telat, telat, telat.
Kalian posisi kan ngomongnya pelan-pelan sama ustazah. Kok kalian pada denger begitu sih? Aduh.
Beneran, Po. Ustazah, maaf. Bisa sih, Po? Tapi saya tahu saja yang ambil siapa. Siapa? Siapa, Po? Sobri. Sobri.
Afwan Butet, kali ini Sobri itu nyebelin banget. Astagfirullahalazim. Afwan nih. Ayu.
Aku juga sebel kali. Sebel benar-benar sama si Sobri. Iya, makanya itu. Kalau aku ketemu nih.
Afwan, ayo, maaf lah. Afwan Butet, kan itu punya aku. Ih.
Afwan Butet, kamu jangan marah-marah melulu. Nih, denger ya, orang yang kuat itu bukan kuat bergulat.
Tapi kuat menahan emosinya kalau lagi marah. Nah, itu dari hadis riwayat Bukhari, ya kan? Iya sih.
Ini juga soal kepentingan kita bersama.

Jadi gini loh Butet. Inces Lia itu punya pemikiran gimana kalau misalnya kita itu mencari sobri sama-sama.
Soalnya kan gara-gara si Sobri itu makanan di Kunanta itu jadi rendah levelnya.
Terus jadi gak berkualitas dan juga jadi gak berkelas.
Kamu itu bisa membayangkan gak sih?
Seandainya Princess Lia itu setiap hari makan tahu sama tempe.
Nanti kulit Prinses Lia yang mulus ini bisa berminyak.
Dan penampilan Princess Lia itu sebagai princess bisa terhilangkan.
Bisa terlupakan, bisa rusak.
Kasian juga dong Positi sampai harus menggantikan.
Terus tiap hari kita kekurangan makanan dong.
Demi kepentingan kita bersama, aku setuju.
Aduh, untung aja.
Teman-teman, lihat tuh.
Tuh, tuh, tuh.
Mending kita sholat aja dulu.
Aduh, ntar aja sholatnya.
Pas kita udah jajan.
Ya ampun, sob.
Gak boleh begitu, sob.
Kan kamu tahu sob kata Pak Ustadz.
Sholat itu adalah tiang agama.
Kalau kita meninggalkan sholat berarti tiang agamanya bakal runtuh.
Kamu gimana sih?
Emang kamu nggak inget apa? Itu mana sungguh kamu lupa.
Yaudah deh, iya aku ikut sholat.
Gitu dong, sholat dulu.
Wudhu dulu kita ya.
Mau ke mana Ustadz?
Ustadz, budayakan sebelum sholat kita wudhu dulu, Ustadz.
takutnya kita ada handas kecil
Hadas kecil atau hadas besar, Ustadz?
Kan Ustadz sendiri yang ngajarin.
Masa Ustadz nggak ngerti sih?
Kamu gak perlu ngajarin Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Terus kenapa nggak wudhu?
Ustadz buru buru masuk ke dalam masjid ini karena Ustadz ngelihat siapa, coba tebak?
Bapak sama Ibu.
Yang kita cari-cari.
Lah, mana Trio Bemo?
Kok jadi kayak kakek gitu trio bemonya?